Setelah berbincang di halaman belakang istana mereka dalam sesi Veranda Talk,
Keduanya melakukan pernyataan pers bersama.
Presiden Joko Widodo menyebut kedatangan Wakil Presiden Mike Pence sebagai kehormatan bagi pemerintah Indonesia.
Jokowi mengaku membahas beberapa isu terbaru.
Baik nasional maupun internasional bersama Mike Pence.
Termasuk di antaranya meningkatkan kerjasama partnership di antara kedua negara.
Dalam menerima kunjungan kehormatan Wakil Presiden Pence.
Kita berdua telah membahas sejumlah isu baik bilateral maupun internasional.
Yang pertama, komitmen Amerika untuk meningkatkan strategic partnership dengan Indonesia.
Akan fokus kepada bidang-bidang.
Bidang kerjasama dan investasi.
Dan bulan depan akan ada tim yang membahas mengenai pengaturan perdagangan dan investasi bilateral.
Yang kedua, sebagai negara muslim terbesar di dunia.
Dan sebagai negara demokrasi ketiga terbesar di dunia.
Kita juga sepakat untuk menguatkan kerjasama di bidang perdamaian.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang kali ini.
Dan saya juga menitipkan salam saya kepada Presiden Donald Trump melalui Wakil Presiden Pence.
Is also proud to be one of Indonesia's oldest and most engaged defense partners.
And under President Trump, we are firmly committed.
Continuing to collaborate.
On the security of both.
Of our peoples. Today on President Trump's
Behalf, I have the privilege of
States strategic partnership with Indonesia.
And declaring our commitment.
Strengthen our bonds of friendship.
Commerce, and security. Today, I say with confidence, through our continued partnership.
The United States and Indonesia will continue to maintain a peaceful, stable.

For your leadership. Thank you for your hospitality. And thank you for the opportunity to build.
On a foundation of friendship and partnership between.
Our two nations. Kita saksikan.
Saat ini, Wakil Presiden Amerika Serikat Mike Pence sedang mengunjungi
Masjid Istiqlal.
Aduh, ada yang.
Ada belakang lagi.
Ya, bisa kita lihat Mike Pence.
Presiden Karen Batten. Telah dari Istana Negara, Wakil Presiden Amerika.
Kunjungan ke Istiqlal ini dilakukan Pence.
Dalam rangkaian kunjungannya ke Indonesia sebelum
Sebelumnya, Mike Pence telah mengunjungi beberapa negara.
Mike Pence tiba di Jakarta pada 20 April.
Pence juga telah bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Dan akan melakukan pertemuan bilateral.
Dengan Wapres Jusuf Kalla.
Sebelumnya, Pence mengunjungi Korea Selatan.
Dan Jepang.
Di kedua negara itu.
Pence berusaha meredakan deklarasi proteksionisme.
America First yang pernah dilontarkan Donald

Ia menegaskan komitmen Amerika Serikat.
Pada keamanan di kawasan Asia Timur.
Di tengah ketegangan yang dipicu program
Nuklir Korea Utara.